Tidak hanya ke anak, cucu SYL juga diduga menerima aliran dana korupsi SYL di Kementan.
Mulai dari khitanan, ulang tahun, termasuk cucu SYL yang dipanggil Bibi diangkat menjadi tenaga ahli di Kementan.
Dengan honor 10 juta rupiah dan mendapat mobil dinas. Tidak hanya ke keluarga, biduan Nayunda Nabila disebut